Mereka berikan untuk bangsa dan negara. Dan untuk mengetahui lebih lanjut tentang Malam Anugerah Kepemudaan 2018, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama, yang berada di Balai Samudra, Jakarta. Albi. Ya, selamat malam, Bunga. Ya, Albi, apa latar belakang dan tujuan Kemenpora menggelar Malam Anugerah Kepemudaan ini, Albi? Ya Bunga, kalau misalnya bisa saya informasikan, saat ini saya berada di tengah-tengah acara Malam Anugerah Kepemudaan 2018.
Yang mana ini diinisiasi oleh Kementerian Pemuda dan juga Olahraga Republik Indonesia dan juga menjadi perayaan ketiga.
Kalau misalnya bisa kita runut, ini tidak akan terlepas kaitannya dengan acara Sumpah Pemuda yang baru saja kita peringati pada tanggal 28 Oktober 2018 kemarin.
Yang juga menjadi peringatan ke-90 warga Indonesia terhadap Sumpah Pemuda yang pernah diikrarkan pada tahun 1900.
Silam oleh pemuda-pemudi Indonesia tanpa memandang ras, suku, dan juga agama untuk bersatu atas nama bangsa Indonesia.
Nah, pada malam hari ini juga pihak dari Kementerian Pemuda dan juga Olahraga kembali melakukan acara yang sudah dilakukan selama 3 tahun berturut-turut.
Di mana ada sejumlah penghargaan-penghargaan dan juga apresiasi kepada sejumlah pemuda-pemudi yang ada di seluruh Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke, dari 34 provinsi dan juga dari 514 kabupaten kota yang ada di Indonesia.
Terkait dengan apa-apa saja yang sudah mereka berikan kepada daerah mereka masing-masing, kepada negara mereka, dan juga baik itu untuk segi nasional dan juga untuk internasional.
Bunga, kalau misalnya bisa saya tunjukkan di belakang, ini adalah sejumlah daerah-daerah yang sudah dinominasikan dan juga diberikan penghargaan oleh Kementerian Pemuda dan juga Olahraga.
Karena mereka berhasil memberikan kategori-kategori terbaik untuk pemuda-pemudinya karena telah menjadi daerah yang layak bagi tempat tinggal sejumlah pemuda.
Pemudi di tempat mereka berada, mulai itu dari bidang perekonomian, mulai dari bidang sosial, pendidikan, budaya, dan lain sebagainya.
Selain para pemimpin-pemimpin daerah yang ada di belakang saya yang sudah menerima penghargaan, ada sejumlah kategori-kategori lain yang memang diterima oleh pemuda-pemudi.
Mulai itu dari bidang pelopor pangan, lalu ada pelopor teknologi, agama, sosial, dan juga budaya, di mana ada total masing-masing ini 5 pemenang yang telah ditentukan oleh pihak Kementerian.
Pemuda dan juga Olahraga yang bekerjasama dengan Dinas Pemuda Olahraga di masing-masing daerah tersebut.
Lalu juga ada bidang pemuda wirausaha berprestasi, di mana ada sejumlah kategori-kategori juga di dalamnya seperti misalnya bidang perdagangan dan juga jasa.
Lalu ada bidang industri kreatif dan juga penggerak wirausaha muda berprestasi, di mana masing-masing juga mendapatkan tidak hanya penghargaan Bunga, tetapi juga berupa uang tunai untuk kembali mengembangkan potensi-potensi mereka di bidang yang sama.
Dan juga bisa memberikan pengaruh.
Pengaruh yang baik kepada daerah mereka, pemuda-pemuda lain di seluruh Indonesia, dan juga bangsa dan juga negara mereka.
Lalu selain itu juga ada kategori pelopor hebat.
Nah, kalau misalnya boleh saya gambarkan, Bunga pasti ingat tentang Hanifan Yuda yang merupakan atlet pencak silat yang pada gelaran Asian Games 2018 lalu ini memenangkan pertandingan.
Ini juga mendapatkan kembali penghargaan dari Kemenpora.
Bukan untuk prestasinya sebagai atlet, tetapi atas apa yang telah dilakukannya pada saat seremonial.
Perayaan dirinya memenangkan pencaksilat tersebut, yaitu menyatukan dua pasangan calon presiden dan juga calon presiden nomor urut 1 dan juga nomor urut 2, yaitu Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.
Karena memang iklim politik pada saat itu sedang panas, tetapi Hanifan dianggap mampu meredakan iklim politik yang panas tersebut.
Dan kita berupaya ataupun berharap bahwa nantinya pemuda-pemudi Indonesia ini bisa kembali membangun daerah mereka masing-masing dengan potensi mereka dan juga tidak hanya untuk daerah mereka tetapi juga untuk bangsa dan juga negara mereka. Bunga. Ya, baik, terima kasih Albi, tapi jangan